Presiden Joko Widodo meresmikan Pavilion Indonesia di Hannover Messe Senin 17 April 2022.
Sebagai official partner country, Indonesia membawa 157 co-exhibitor untuk memamerkan keunggulan teknologi industri dan investasi asing di Indonesia.
Paviliun Indonesia di Hannover Messe 2023 secara resmi saya buka. Terima kasih.
Paviliun Indonesia resmi dibuka Presiden Joko Widodo Senin 17 April 2019.
Pavilion seluas 3.000 meter persegi itu didesain.
Desain khusus mengikuti bentuk kapal tradisional, yaitu kapal pinisi.
Dua tiang layar utama mencerminkan fondasi transformasi Indonesia, yaitu hilirisasi industri dan percepatan transisi energi bersih.
Sementara simbol 7 layar di kapal pinisi mencerminkan sektor prioritas yang dipromosikan, yaitu sektor makanan, tekstil, otomotif, elektronik, kimia, alat kesehatan, dan farmasi.
We also want to present Indonesia.
A land of opportunity and as a future manufacturing hub.
Is always open for cooperation and for investment, for collective.
Prosperity. The partnership between Germany and Indonesia can be an example at a great North-South partnership that is equal and based on mutual respect and mutual benefit.
This is the face of a partnership for the future, a partnership for a brighter future.
Sebanyak 157 koeksibitor Indonesia memamerkan keunggulan digitalisasi dan industri.
Lewat pameran teknologi industri terbesar di dunia ini diharapkan mampu membuka peluang investasi hijau di Indonesia.
Kepada Kanselir Jerman Olaf Scholz, Jokowi mempresentasikan kekuatan peta jalan Making Indonesia.
4.0. Salah satunya lewat pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Yang berorientasi pada transformasi energi.

Selain meningkatkan hubungan bilateral dengan Jerman selaku tuan rumah,
Hannover Messe 2023 juga menjadi ajang mempromosikan kerjasama industri dan investasi asing di Indonesia.